Dan saat ini kita sudah tersambung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Abdurrahim di Kalianda, Lampung Selatan.
Selamat pagi, Abdur, bagaimana keadaan terkini di sana, bagaimana kemudian juga proses evakuasi korban selamat?
Dan juga mungkin saja pengangkatan korban meninggal dunia yang ada di sana.
Selamat pagi Abdur, apakah sudah mendengar suara saya?
Ya, Dea, saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas karena
Ya, Dea, saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas, namun bisa saya sampaikan.
Dari Rumah Sakit Bob Bazar yang ada di Lampung Selatan, Kalianda ini.
Bahwasannya kondisinya saat ini mulai ramai, sudah didatangi oleh sejumlah pengungsi.
Ataupun juga orang korban yang terkena dampak dari tsunami yang terjadi di Lampung dan juga Banten 2 hari yang lalu.
Mereka sudah berada di sini dari kemarin begitu.
Melalui hasil dari evakuasi, kemudian juga ada beberapa di antara mereka yang melarikan diri untuk mendapatkan pertolongan yang lebih baik begitu.
Dan memang kondisi di rumah sakit Bob Bazar ini sendiri saat ini memang kapasitasnya belum cukup untuk menampung jumlah banyaknya korban yang ada.
Akibat terjadinya gempa, akibat terjadinya tsunami di.
Banten dan juga Lampung ini.
Menurut data dari rumah sakit kami dapatkan bahwasannya dari kemarin ada 19 orang yang tewas.
Yang sudah dibawa ke rumah sakit ini, kemudian hingga sampai saat ini sudah ada 269 orang yang luka-luka.
Baik itu luka ringan ataupun juga luka berat.
Dan saya akan mengajak Anda Dea untuk berbincang dengan beberapa orang korban yang menjadi.
Korban kemarin pada waktu tsunami di Lampung, Kalianda.
Mas Tolib, bisa diceritakan Mas, pas waktu kejadian itu seperti apa waktu itu?
Bergemuruh seperti badai itu, Mas.
Terus ya kita lagi posisi lagi tiduran sih.
Bergemuruhnya badai itu kita langsung keluar, begitu keluar air udah kembali lagi.
Mas Tolib sendiri rumahnya di mana, Mas?
Di Cukuh Sukaraja, pesisir.
Di pesisir pantai.
Ke sini sama siapa?
Ke sini sama ini teman yang kena korban tsunami juga.
Dia keadaannya di dalam mes posisinya.
Ya dia juga nggak tahu, nggak kira-kira.
Biasanya kan dia kan di luar, setelah itu dia di dalam kan main game.
Tiba-tiba kena gelombang itu.
Pas waktu gelombang yang pertama datang gitu ya.
Mas Thalib sendiri tidak ada rasa ini akan ada apa waktu itu?
Itu kan posisi cuaca juga terang.
Bulan juga terang, nggak ada angin, nggak ada ini juga, nggak ada badai.
Ya biasa-biasa aja seperti biasanya.
Setelah itu ya nggak tiba-tiba aja gitu bergemuruh itu kan.
Trauma juga.
Ketinggian gelombang waktu itu yang datang.
Menghantam desa Mas Tolib gimana?
Berapa meter waktu itu?
Kurang lebih 3-5 meter.
Sampai 5 meteran.
Sampai 5 meter.
Waktu itu kondisi di rumah.
Sekitar desa itu seperti apa waktu itu?
Setelah dihantam sama tsunami.
Ya, banyak yang rata sama tanah.
Banyak yang belakangnya aja yang kena.
Kang Yayang. Nah, keluarga semuanya selamat?
Alhamdulillah selamat semua.
Mas Arief, Mas Tolib, kita berharap semoga keluarga dan teman-teman selamat dan cepat pulih kembali.
Ya, Dea, sekian yang dapat saya laporkan dari sini, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih.
Abdurrahim, produser lapangan CNN Indonesia tadi menyampaikan dan juga menggali informasi dari korban selamat.
Di Lampung Selatan, dan korban sendiri mengungkapkan bahwa mereka menyaksikan ada gelombang yang disebut tsunami.
Dengan tinggi sekitar 3 hingga 5 meter menghantam desa mereka yang ada di pesisir Lampung Selatan.
Kemudian juga Abdur tadi menyampaikan ada sekitar 269 korban luka ringan maupun luka berat.
Yang masih dirawat di Rumah Sakit Bob Basar Kalianda, Lampung Selatan.
CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali dengan informasi lainnya.